Mari kita jadikan narkoba ini musuh bersama.
Mari kita jadikan Desa Bersinar sebagai garda terdepan.
Dan menuju negara tangguh.
Mari ini kita sadari sebagai sebuah gerakan masif.
Dan kesadaran kolektif bangsa.
Agar tujuan yang disampaikan Nawacita Menteri.
Presiden kita membangun Indonesia dari pinggiran.
Dengan memperkuat desa-desa dan daerah.
Terutama pintu-pintu masuknya.
Celah dari negara lain ini bisa terbendung.
Dan negara kita menjadi kuat, Indonesia sejahtera.